Setelah dipaksa mundur dari All England 2021 lalu, tahun ini tim bulu tangkis Indonesia siap berlaga di All England 2021.
Dari hasil undian, empat pasangan ganda putra Indonesia akan saling berhadapan di babak pertama.
Sementara pasangan Kevin Marcus dan Ahsan Hendra juga akan berhadapan dengan pasangan kuat dari Korea Selatan dan juga India.
Kita bahas malam ini bersama Herry Iman Pierngadi, pelatih ganda putra Indonesia.
Selamat malam Coach Herry, ini sejauh ini apa persiapan yang dilakukan?
Oke, selamat malam. Apa yang dilakukan persiapannya oleh para atlet yang akan berangkat ini, Coach?
Berangkat kita tanggal 10 hari Kamis malam.
Jadi kita persiapannya lebih banyak ke pola main, ke game gitu, 2 lawan 3, 2 lawan 2.
Kira-kira persiapannya seperti itu.
Oke, jadi tinggal menunggu berangkat saja ya Coach ya hari Kamis nanti ya.
Oke, Coach, ini kan tahun lalu ya masyarakat Indonesia nih masih sakit hati gitu ya, kecewa dengan gelaran All England.
Karena pemain kita gagal ya unjuk gigi di sana.
Ini antisipasinya apa nih, Coach, agar kejadian tahun lalu tuh nggak terulang lagi di tahun 2020?
Yang pasti kita berangkat jauh lebih dini ya.
Jadi nanti pertandingan itu kan dimulai tanggal 16, kita tanggal 10 udah berangkat, jadi ada prepare beberapa hari itu satu. Kedua memang dari.
Namanya panitia All England memang dan negara Inggris itu informasinya kan sudah nggak ada tes COVID lagi.
Jadi udah di sana nggak boleh pakai masker.
Boleh dibilang sudah normal lah.
Saya berharap supaya apa namanya nanti di sana sudah seperti normal.
Jadi nggak ada tes-tes lagi, nggak ada karantina.
Saya rasa apa yang kita alami tahun lalu.
Saya berharap udah nggak akan terjadi lagi.
Ya, karena memang aturan-aturan di Inggris sendiri sudah mulai longgar ya, Coach.
Jadi memang semoga tidak ada kejadian seperti tahun lalu ya, Coach.
Nah, tanggal 22 Februari lalu kan hasil undiannya udah keluar ya, Coach.
Nah, di ganda putra ini agak kurang beruntung karena akan ada dua derby nih.
Gimana mensiasatinya nih?
Ya itulah yang pernah saya bilang ya, itu salah satu resiko.
Kalau kita ngirim pemain itu banyak kan.
Kita tahun ini kita ada enam pasang yang bisa main di All England.
Jadi di babak-babak awal kemungkinan itu akan ketemu.
Dan ternyata memang ada dua pasangan yang kita akan bertemu.
Itu salah satu resiko kita hadapi.
Tapi tidak semua.
Tapi di satu sisi selalu saya berpikir positif.
Pasti salah satunya ada yang masuk ke babak selanjutnya.
Memang kalau disayangkan ya pasti sayangkan.
Kalau bisa kan lebih baik ketemu dengan negara lain.
Kalau misalnya ada derby kayak gitu gimana, Coach?
Coachnya bingung nggak nih harus ngelatih ke yang mana nih pada saat pertandingan?
Apakah saya harus ke tim yang satu, apa yang ke tim yang satu lagi gitu.
Ada nggak perasaan seperti itu, Coach?
Ya enggak lah.
Karena kan itu sama-sama anak didik.
Satu latihan sama-sama.
Siapa pun yang menang ya itu yang terbaik.
Jadi saya tidak boleh memihak.
Karena saya harus netral sebagai pelatih.
Oke, jadi harus netral ya sebagai pelatih dari ganda putra ini ya.
Oke, Coach, ini lawan putaran pertama Minions dari Korea Selatan.
Ini beneran dikabarin mundur nggak sih sebelumnya?
Karena saya membaca nih ada.
Ya, informasinya sih seperti itu.
Tapi nanti finalnya nanti sehari sebelum main kan itu ada manager meeting.
Itu yang pastikan apakah withdraw atau tidak.
Jadi itu kan hanya berita-berita dari informasi dari apa namanya dari internet.
Tapi nanti yang pastinya sehari sebelum main itu ada manager meeting.
Oke, tapi kalau misalnya memang.
Mundur gitu perwakilan dari Korea Selatan.
Apakah The Minions ini langsung masuk ke 16 besar?
Jadi nanti manajer meeting itu nanti ditentukan apakah ada yang penggantinya atau tidak.
Jadi enak dong, Coach, kalau misalnya memang benar mundur.
Langsung tiket gitu ya.
Tiket langsung ke 16, putaran ke-16 gitu.
Ya, itulah salah satunya kalau kita menang withdraw, WO, dan pemain itu disidit.
Oke, Coach, ini kan The Minions juga The Daddies ini kan masih jadi favorit masyarakat Indonesia dengan segudang prestasinya.
Apa sih target untuk mereka?
Ya, kita pasang target untuk tahun ini kita final dulu.
Karena memang tahun lalu kan kita apa namanya tidak bisa bertanding gitu.
Targetnya tahun ini kita final siapa pun.
Siapa pun mau Minion, mau The Daddies atau Fajarian atau yang lain, ya.
Tapi yang penting tetap Indonesia.
Semoga nanti ada derbynya juga terjadi di final ya Coach ya untuk ganda putra.
Oke, Coach, ini kan ada 3 turnamen besar tahun ini, salah satunya Jerman Open.
Tapi kalau misalnya dilihat The Minion tuh kayaknya nggak ikut ya untuk Jerman Open dan juga hanya ikut di All England aja.
Ini apa alasannya?
Apakah memang hanya untuk fokus ke All England apa gimana?
Ya, memang mereka mau fokus ke apa namanya, ke All England aja.
Memang kalau di Jerman itu kan turnamennya kan.
Levelnya itu.
Jadi mereka kalau ikut pun, kalau menang atau menang pun kita nambah poin. Gitu.
Jadi lebih baik mereka ikut di konser di All England aja.
Nah, 2 tahun lalu kan Minion tuh kalah ya di final melawan Jepang.
Ini bikin mereka lebih berapi-api nggak dalam persiapan All England tahun ini?
Ya, lebih fokus lah karena kan memang persiapannya juga cukup lama.
Setelah apa namanya terakhir.
Pertandingan di Bali ya.
Nah, itu nggak ada pertandingan nih.
Cukup panjang, persiapan cukup baik.
Jadi tetap yang namanya pertandingan itu kepengen apa namanya juara.
Bisa meraih gelar yang ketiga ya. Kalau mereka bisa tahun ini bisa juara ya.
Kalau persiapan khusus bagi mereka ada nggak nih, Coach?
Ya kalau khusus sih saya rasa sama ya.
Karena memang cuman yang penting itu mereka jaga.
Tinggal beberapa hari ini jaga yang penting tuh.
Kondisi fisiknya dijaga.
Irama irama apa namanya permainannya, pola mainnya.
Terutama sih jaga fisik ya.
Jadi jangan sampai cedera, jangan sampai sakit.
Karena 2-3 hari lagi kita berangkat.
Nah, Coach, ini kan kita tahu The Minion dan juga The Daddies ini menjadi dua pasangan yang diunggulkan.
Bagaimana siasat dan juga strategi agar pasangan ganda putra lain juga bisa menorehkan prestasi seperti mereka, Coach?
Tiap pasangan tidak sama. Memang.
Jadi nanti di lapangan strateginya akan berbeda.
Kita lihat juga lawannya siapa.
Jadi setiap lawan itu kita tidak selalu pola mainnya sama.
Jadi strategi itu akan berbeda-beda disesuaikan sama lawan.
Baik, terima kasih Coach Herry Iman Pierngadi, pelatih ganda putra Indonesia yang telah bergabung bersama kami pada malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, Coach.
Minta doanya restunya. Ya.